Mantan narapidana kasus terorisme Nuim Bashir Sabtu malam meninggal dunia di Solo, Jawa Tengah.
Keponakan Ustaz Abu Bakar Ba'asyir yang baru keluar dari lapas kelas 2B Tulung Agung ini meninggal karena serangan jantung.
Minggu pagi puluhan pelayat memenuhi kediaman Nu'im Basyir, mantan narapidana kasus terorisme di Joyotakan, Solo, Jawa Tengah.
Nu'im Basyir meninggal dunia di Rumah Sakit Kustati Solo setelah mendapat penanganan medis selama hampir 5 menit.
Menurut keluarga, keponakan Abu Bakar Ba'asyir ini sebelumnya juga memiliki riwayat sakit sesak nafas akut.
Jenazah mantan narapidana kasus terorisme ini dimakamkan di pemakaman Muslim Polokarto, Sukoharjo.
Nuim baru saja bebas murni pada 19 Februari setelah menjalani masa hukuman pokok selama 6 tahun dipotong remisi tahanan 3 bulan di Lembaga Pemasyarakatan kelas 2B Tulungagung, Jawa Timur.
Sudah menolong biasanya seperti itu.
Yang ini belum sempat.
Belum sempat ini, Bu.
Jadi masuk itu beberapa menit.
Di tempat tidur berapa menit langsung seperti itu.
Terus di Nebo sudah nggak bereaksi.
Ditekan, ditekan untuk memacu jantungnya itu.
Ditekan, diberikan juga diberikan suntikan-suntikan itu.
Tapi setelah beberapa saat dokter mungkin sekitar 10 sampai 15 menit dokter berusaha, kemudian dokter menyerah.